Kita ke informasi berikutnya, awan berbentuk gelombang tsunami sempat direkam warga di langit Bandara Sultan Hasanuddin.
Melihat gambar yang sejak sempat viral ini, pihak BMKG wilayah 4 Makassar mengingatkan penerbangan agar mewaspadai awan jenis cumulonimbus ini.
Jika berada di area runway bandara, awan ini bisa mengganggu proses terbang dan mendaratnya pesawat di bandara.
Fenomena cuaca yang direkam warga yang berada di area parkiran kendaraan Bandara Hasanuddin Maros, Sulawesi Selatan ini.
Membentang di atas Bandara Hasanuddin Makassar pada Senin sore.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 4 Makassar tersebut, fenomena ini berasal dari pembentukan awan cumulonimbus.
Meski biasanya pembentukan awan cumulonimbus berbentuk vertikal atau dari atas ke bawah.
Bentukan secara horizontal terbilang jarang terjadi.
Fenomena awan cumulonimbus muncul akibat perubahan iklim dan kencangnya pergerakan angin yang menghimpun sejumlah titik awan hingga menggumpal.
Meski dianggap cukup aman, namun BMKG mengingatkan bentangan awan cumulonimbus ini bisa mempengaruhi jarak pandang pilot pesawat saat terbang dan mendarat.
Apalagi jika letaknya terlalu dekat dari area runway bandara.
Yang penting tidak di atas runway kalau dalam penerbangan ya, tentu tidak terlalu signifikan pengaruhnya.
Tapi kalau berada di atas runway itu ada pengaruhnya.
Jadi sebaiknya sejenak ya mungkin.
Kita hentikan aktivitas ya untuk kalau di atas runway karena bagaimanapun akan menutup pandangan dari penerbang pada saat take off maupun landing.